Cahaya ya, you ini gimana sih you? You ngomong and speak nggak pakai otak and brain dulu ya.
You ya. Aduh, buset dah. Itu orang calon mantri, you know. Mah, mantri, menteri. Ya, I bilang mantri. Menteri, mah. Kalau mantri itu mantri pasar. Proyek suami.
I itu banyak sama dia, you know. Aduh, Mama, udah, Ma. Papa ini capek, ngantuk. Mama masih cap cipcup aja.
Ya katanya Mbak Anggrek itu masuk rumah sakit, Non. Mbak Anggrek itu pingsan, tapi Mas Erwin
Nggak punya uang untuk biaya perawatannya, Non. Ini gimana ya, Non?
Non, saya khawatir, Non. Iya, aku juga, aku lagi mikir ini gimana dong. Ya udah nggak. Kita
Punya cara lain. Kita harus kasih tau mama sama papa.
Keadaan Mbak Anggrek gimana, Mas?
Ini saya dan Nontalita datang untuk membantu Mas. Dan ini Mas, saya juga punya sedikit uang.
Simpanan saya. Saya yakin Mas Erwin lebih butuh ini sekarang.
Daripada saya. Saya mohon Mas terima ya, Mas.
Enggak. Aku tahu kamu baik, kamu perhatian.
Saya yakin, Mas. Saya ikhlas kok, Mas. Saya nggak banyak keperluan, benar, Mas. Mas Erwin lebih butuh.
Ini sekarang daripada saya loh, Mas.
Papa akan tanggung semua biaya rumah sakitnya.
Aku akan nerusin perusahaan Papa.
Aku akan pulang ke rumah.
Aku bersedia melakukan apa aja.
Saya juga rela, Nyonya, gaji saya nggak dibayar satu tahun.
Tolong selamatkan Mbak Anggrek.
Talita juga minta mohon sama Mama.
Udah. Ya udah, terserah. Makasih, Mak.
Terima kasih banyak ya,
Ibu sudah daftar?
Oh, Pak Danadi?
Apa kabar?
Baik, baik, baik.
Saya Yulia. Yulia Dandan. Kelihatan gemuk sekarang. Iya, Pak. Iya, Pak.
Oh ya, kenalkan juga ini anak.
Susah sekali ya kenalan.
Sama anaknya dia.
Tadi ada di.
Hanya laki-laki pakai kemeja biru.
nah iya itu tuh
Di belakangnya ibu.
Tapi itu tukang ojek langganan saya.
Bukan, itu anak saya.

dia punya prophet
Ya mungkin.
kau banyak dis yetta
remember nya ya
Itu anak saya.
mas dear apa sih
Bawa. Iya. Bantu.
Makan sekolahan. Ayo matiin dulu sebentar ya.
Cahaya aya ini.

wow siapa kita arrange deh
kalau nggak ah
terima kasih ma
Aduh, buset dah. Itu orang.
You know.
Mantri, menteri.
Menteri mah, kalau mantri itu mantri pasar.
Proyek suami I itu banyak sama dia, you know.
Aduh, Mama, udah, Ma. Papa ini capek, ngantuk.
Mama masih cap cicip aja.
Cap cip cup. Imut-imut bener ngomongnya cap cip cup. Lupa sama cowok tuh.
Langganan saya yakin benar, Nyonya. Tapi benar loh. Ya, udah.

Hei, kamu orang Indonesia apa bukan?
Iya lah orang Indonesia, emang orang Afrika.
Ya udah, siap-siap sekarang sana.
Ke mana sih?
Ke rumah Talita.
Sama Talita.
Katanya kamu kan udah tunangan sama Talita.
Tuh, lu maksudnya apa sih?
Nenek mau ngurus soal pertunangan kamu sama Talita.
Serius, Nek? Hah?
Makasih ya, Nek. Makasih, makasih. Iya, siap, siap.
Wah, ada hantu.
Saya ini datang ke sini mau memberikan ini kue, kue ringan.
I mencurigain sama you, habis nggak ada angin, nggak ada topan, nggak ada tukang pos.
Tiba-tiba you kasih I kue, I nggak bisa.

Sudah bikin semalaman.
Khusus untuk ibu. Ibu jangan nuduh yang enggak-enggak. Tahu, siapa tahu you iseng. You.
Ma, siapa yang datang, Ma?
Nenek, ada apa, Nek? Ada apa?
Ini Pak, saya bawa kue ini untuk ibu sama bapak di sini. Oh, iya.
Ini saya bikin sendiri. Tapi kok Ibu.
Saya enggak sih.
Biasanya kan selalu iseng. Iya.
Ma. Masuk, masuk, masuk, masuk. Silakan, silakan. Silakan masuk. Ayo, ayo, Raka, ayo, ayo. Ayo.
Maksud kedatangan kami kemari ingin melamar anak Bapak.

Anak laki-laki I atau anak perempuan I?
Mama nih gimana sih?
Ya terang yang perempuan dong, Talita.
Masa laki-laki ngelamar Erwin?
Oke, boleh aja.
Berliannya berapa karat? Coba.
Tunangan dulu dong.
Raka juga masih kuliah.
Belum jadi dokter.
Yang penting kan sudah disetujui oleh kedua belah.
kalau aku sih aku
Kalau I sih ogah ah. I ogah biasanya namanya nenek peyot.
Mah, ngomongnya kok begitu sih?
Istri saya memang suka begitu.
Kebiasaan istri sendiri dianggap iguana. Gimana kalau I yang tunangan, you rela apa?

Ya, kalau gitu kita semua sudah sepakat.
Kita lanjutkan pembicaraan ini.
Sebaiknya pertunangannya kita adakan di rumah saya saja.
Terima kasih, Pak.
Bikin kue yang banyak.
Ke mana aja sih aku cariin tau gak dari tadi?
Maaf, tadi saya pergi, Non.
Ada yang harus aku omongin sama kamu ya.
Tadi Raka ngelamar.
Semuanya udah setuju.
Aku jadi gak enak banget sama kamu ya.
Begini, Non, untuk saya.
Non itu sangat sempurna.
Dan Raka juga sangat sempurna, Nun.
Jadi Non dan Raka itu cocok.
Jadi kamu setuju juga?
Ya iya, Non, saya setuju.
Apa? Pertunangannya.
Non resmiin pertunangan Non dan Raka.
Nggak usah pikirin saya.
Aku lega sekarang.
Kamu baik banget sih.
Udah lega banget rasanya.
Iya.
Aku seneng banget, aku ke mama ya.
Sekarang impian Nontalita sudah jadi kenyataan.
Dan itu berarti.
Impianku gak akan pernah jadi kenyataan.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.